Kesorotan lain, Saudara, petugas kepolisian Polres Maros, Sulawesi Selatan menindaklanjuti
Kasus dugaan penganiayaan terhadap seorang bayi yang berusia 6 bulan.
Dalam rekaman video amatir yang viral di media sosial, saudara,
Bayi malang ini mengalami tindak kekerasan dari ibu kandungnya sendiri.
Aksi penganiayaan dilatar belakangi permasalahan internal keluarga.
Lantaran beratnya hidup seorang diri mengurus anaknya tanpa dinafkahi oleh suaminya sendiri.
Karena emosi, saudara, sang ibu pun kemudian membuat video singkat tersebut.
Kemudian dikirim ke suaminya yang kemudian diunggah sang suaminya ke media sosial.
Hingga akhirnya video tersebut viral.
Kasus ini, saudara, kemudian ditindaklanjuti pihak kepolisian.
Namun atas dasar kemanusiaan serta mengingat sang anak yang masih berusia 6 bulan,
Proses hukum kasus ini pun tidak dilanjutkan.
Polisi kemudian mempertemukan keduanya beserta dengan keluarga masing-masing.
Mereka bersepakat untuk berdamai dan akan menafkahi sang anak.
Yang mana dini hari kemarin telah berakhir secara damai.
Tidak diproses sehubungan dengan kami kedepankan.
Permasalahan internal keluarga untuk diselesaikan.
Hasil kesepakatannya ialah pihak suami akan menindaklanjuti.
Pernikahan siri tersebut ke.
Tingkat pernikahan resmi di KUA.